Kerusuhan antar warga terjadi di Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.
Dan untuk mendapatkan informasi terkait apa sebetulnya penyebab kerusuhan tersebut dan kondisi terkini,
Kami sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Kalimantan Timur, Kombes Pol Ade Yaya Suryana.
Selamat malam Pak Ade.
Selamat malam, sehat.
Baik, Pak Ade, kami ingin tahu langsung Pak, jadi sebetulnya ada informasi soal kerusuhan di Penajam Paser Utara ini apa penyebabnya Pak?
Jadi kami ucapkan selamat malam kepada seluruh pemirsa CNN.
Perlu kami sampaikan, ini berawal dari ada sekelompok massa yang melakukan aksi unjuk rasa di pelabuhan, ya, pelabuhan penyeberangan.
Kalau di sini menyebutnya kapal klotok ya, speedboat yang menghubungkan Kabupaten Penajam dengan Kota Balikpapan dan sebaliknya.
Memang sebelumnya ada permasalahan pidana yang terjadi seminggu yang lalu, tepatnya tanggal 9 bulan Oktober tahun 2019.
Dan saat ini para pelaku yang melakukan tindak pidana, yaitu tepatnya penganiayaan, itu sudah diamankan dan dilakukan proses hukum, bahkan dilakukan penahanan di Polda Kaltim.
Namun hari ini pihak kelompok yang
Korban itu melakukan upaya-upaya, ya kita ketahui sendiri ada aksi pembakaran.
Tapi alhamdulillah saat ini kebetulan Pak Kapolda sudah langsung tadi sekitar pukul 17.00 WITA ya, sudah langsung ke TKP melakukan upaya-upaya penenangan massa dan dialog-dialog dengan para pihak.
Terutama pihak yang melakukan unjuk rasa.
Dalam artian untuk tidak melakukan upaya-upaya di luar koridor hukum.
Untuk mempercayakan penanganan kepada pihak kepolisian.
Dan alhamdulillah saat ini bisa terkendali dan saya berharap bahwa situasi ini bisa berlanjut sampai selanjutnya.
Oke, sampai ada pembakaran itu seperti apa ceritanya Pak Ade?
Dan apakah ada korban kemudian dari warga atau dari yang melakukan unjuk rasa?
Jadi memang mereka berupaya kalau.
Saya lihat itu dari mereka melakukan upaya-upaya untuk mencari ya.
Mencari para tersangka.
Padahal kan tersangka itu sudah dilakukan penahanan oleh kepolisian.
Mereka melakukan upaya-upaya sendiri gitu.
Hal ini kan tentunya di luar koridor hukum.
Sehingga mereka melakukan upaya-upaya.
Karena tidak menemukan, melakukan pembakaran.
Kebakaran, fasilitas umum, di situ ada kios-kios.
Juga ada sebagian rumah-rumah yang sekitar TKP.
Demikian. Oke, artinya saat ini situasi di tempat ataupun di Penajam Paser Utara tadi Anda katakan sudah kondusif.
Bisa Anda gambarkan seperti apa situasinya saat ini, Pak Ade?
Ya, memang tadi ada.
Ya, ya, silakan Pak, kami dengar.
Memang tadi ada beberapa upaya pembakaran.
Dan tadi sekitar pukul
Sekitar pukul 20-an itu pemadam kebakaran sudah bisa masuk.
Dan sudah bisa mematikan api ya di TKP.
Saat ini memang masih dilakukan upaya-upaya untuk dialog.
Dengan para pihak ya.
Diharapkan dialog ini membuahkan hasil.
Agar masyarakat tidak melakukan upaya-upaya di luar.
Yang justru malah melanggar hukum.
Oke, oke. Artinya masa masih ada di sekitar lokasi.
Dan apakah ada yang kemudian diamankan, Pak Ade?
Dari pihak-pihak yang melakukan unjuk rasa atau mungkin sebaliknya?
Saat ini kalau memang di lokasi sudah tidak ada.
Cuman masih ada kelompok-kelompok massa yang tersebar ya.
Ya, dalam hal ini kan masih dilanjutkan upaya-upaya dialog.
Memang ada kelompok kelompok massa yang di sini dilakukan dialog dengan pihak pihak kepolisian.
Dan melibatkan tokoh-tokoh masyarakat setempat.
Baik, terima kasih Pak Kombes Pol Ade Suryana.
Kabid Humas Polda Kalimantan Timur.
Tentu kami berharap bisa segera membuat situasi kondusif di Penajam Paser Utara.